sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi kamu harus mencari pekerjaan tetap untuk menghidupi istri dan anakmu nanti. Ada rencana sih, mau dagang, Bah. Ada sedikit modal dari ayahku. Ya sudah, tunggu apa lagi? Lamarlah dia secepatnya, soalnya

Sumbi. Tapi di mana mereka? Kenapa orang-orang Lembah Padalarang tidak ada yang mengenal aku dan tidak ada yang mengenal orang tuaku? Aku tidak mengerti. Sebenarnya.
Siapa aku? Ah, sudahlah. Yang penting lamaranku diterima sama Dayang Sumbi.
Aku akan segera menikahinya dan memboyongnya ke Jakarta.
Dia pasti akan menjadi istri yang baik dan melahirkan anak-anak yang cantik.
Apa kamu yakin dengan pilihanmu, Sumbi?
Dia kan lebih pantas jadi anakmu.
Lebih baik kamu memilih Pak Lurah.
Bagus itu orangnya romantis.
Dia juga cinta sama aku.
Aku nggak mau nerima lamaran Pak Lurah.
Dan aku juga gak mau jadi istri yang kedua.
Tapi dia kan sudah menceraikan istrinya.
Iya, aku udah tahu, tapi tetap aja.
Apa kamu mau berterus terang kalau umur kamu sudah lebih dari setengah abad?
Sumbi, aku datang untuk mengharapkan cintaku.
Maukah kamu menerima lamaranku?
Aku berjanji akan menjaga kesetiaan hatiku dan jiwa.
Aku mau menikah denganmu.
Dan aku juga menerima lamaranmu.
Kita akan hidup bersama.
Dan aku juga mau menikah dengan kamu.
Jadi kapan kalian akan menikah?
Secepatnya, Teh.
Tapi saya harus mempersiapkan sesuatu.
Terus kapan orang tuamu akan datang?
Nggak tahu, Teh.
Tapi saya sudah bilang pada Sumbi.
Kalau saya dibesarkan sama Pak Harun.
Katanya, orang tua saya berasal dari desa Padalarang.
Jadi di desa sebelah.
Memangnya udah berapa lama kamu gak ketemu?
Aku sendiri nggak tahu, Sum.
Mereka sendiri tidak tahu orang tuanya di mana.
Nama orang tuamu siapa, Gus?
Aku sendiri nggak tahu, Teh.
Tapi aku berjanji akan mencari orang tuaku.
Bangun!
Yeah.
Ya.
Jangan, jangan, jangan, sabar.
Ini siapa?
Baru tadi pagi.
Kita lihat aja. Ih, bau.
Itu dia pembunuhnya.
Tenang, dengarkan saya dulu, Pak. Dengarkan.
Tenang, Pak, tenang.
Dengarkan saya dulu.
Tenang, Mas. Tenang, tenang.
Orang gila itu merebut makanan dari anak kecil.
Terus saya bantu, tiba-tiba dia menyerang saya.
Tanpa sengaja dia tertusuk sendiri, Mas.
Benar, Mas. Demi Tuhan, Mas. Dia menyerang saya.
Ada apa? Ada orang mati, Bu. yang meninggal Karena
Orang asing, Bu. Saya juga tidak kenal. Coba aja Ibu lihat.
Aku nggak tahan baunya nih.
Dia suami saya. Dia suami saya yang hilang 19 tahun yang lalu.
Jadi, Sumi sudah punya suami.
Suaminya kok setua itu.
Suami atau bapaknya?
Aku yang salah dengar.
2, 3.
Aku nggak menyalahkan kamu, Gus.
Aku benar-benar nggak sengaja, Sum.
Aku nggak tahu.
Kenapa dia bisa sampai hilang?
Mungkin dia menjadi gila.
Sudah 19 tahun dia menghilang.
Dan tiba-tiba dia muncul.
Aku sungguh minta
Maaf. Ya udah, lupa.
Lagian mungkin.

Aku nggak ingat.
Tapi waktu kecil,
Ada yang mukul aku.
Bu, kenapa
Sih aku nggak punya ayah, Bu?
Teman-teman aku tuh selalu ngejek aku, Bu.
Katanya aku anak haram.
Dan ibu seorang pelacur.
Dapat omongan dari mana kamu?
Siapa yang ngajarin kamu? Hah?
Dasar anak kurang ajar kamu.
Sum, ada apa, Sum?
Siapa yang memukul kamu?
Kapan kepala kamu dipukul?
Itu kejadiannya udah lama.
Aku sendiri nggak ingat.
Sum. Dia siapa yang mukul kamu?
Ayo bilang.
Kata Bapak.
Aku pingsan di sungai.
Yang ada di Lembah Padalarang.
Dan aku tidak tahu namaku.
Aku sendiri tidak tahu siapa yang memukul aku.
Sangkuriang, kamu anakku.
Sum, Sumi, Sum.
Kenapa kau tidak memberitahukanku lebih awal?
Kalau Bagus itu adalah Sangkuriang.
Aku ini wanita tidak berharga.
Aku tidak mengenal anakku sendiri, Mira.
Bagus adalah anakku.
Aku telah menemukan Sangkuriang.
Tapi Tuhan tetap adil.
Saat aku kehilangan Kang Layung.
Aku menemukan Sangkuriang.
Tapi aku tetap tidak beruntung.
Karena Sangkuriang yang telah membunuh ayahku.

Buktinya kalau Bagus itu anakmu?

ada ada buktinya mira
ada buktinya mira
Di kepalanya ada bekas luka.
Satu waktu.
saat waktu delapan belas tahun yang lalu aku memukulnya dengan jempar nasi

Dia Sangkuriang.
Dia itu anakku Sangkuriang, Mira.
Tapi belum tentu dia Sangkuriang, Sumba.

Dia juga terpisah dari orang tuanya.
Saat 18

Karena itu dia pergi ke desa Padalarang.

Dan pada saat dia sampai di Padalarang,
Bahwa tidak ada orang tua yang kehilangan anaknya.

pada saat delapan belas tahun yang lalu
Satu-satunya orang tua.
Yang kehilangan anaknya di desa ini adalah aku.
dan bisa saja kan
pada waktu itu

Pada waktu itu, Sangkuriang lari sampai Padalarang.
Dan orang yang menemukannya mengira.
Kalau dia dari desa itu.
Kalau begitu sudah jelas dong kalau dia Sangkuriang.

wajahnya juga sangat mirip dengan kang lohaing suamiku

Aku langsung jatuh cinta pada anak itu.
Karena saat itu aku terbayang oleh wajah Layu.